Kamu sudah mengotori pelajaran saya di ruangan ini. Hah?
Sekarang kamu saya hukum.
Membersihkan toilet sekolahan.
Biar kamu rasain jadi tahanan unyil.
Cepet sana, Yan.
Masa lebaran monyet?
Iya toh? Iya toh?
Balik lagi ke nomor 10.
Di medan listrik adalah daerah di sekitar muatan yang masih dipengaruhi oleh muatan listrik tersebut.
Medan listrik adalah suatu besaran vektor yang mempunyai nilai dan arah.
Jadi medan listrik di sekitar muatan secara radial, arahnya keluar dari muatan positif.
Dan secara radial masuk muatan negatif.
Hal tersebut bisa dilihat pada gambar.
Lo gak makan?
Enggak, gue ini aja. Bau banget ini.

terima kasih man
Oh iya Pak, ada bebe masuk gak nih?
Mana saya tahu. Kamu pikir saya penjaga handphone?
Barangan kamu. Orang pin BB kamu juga dipakein password kok.
Bapak ketahuan nih. Berarti Bapak otak-atik handphone saya dong.
Yan, jangan sembarangan kamu sama guru. Kurang ajar kamu.
Kemudian Pak Amir jadi bete tuh.
Habis dia kepo. Udah.
Mending juga gue telepon cayang gue.
Widih, baru juga kenal udah manggil-manggil sayang.
Itu berarti calon saya.
Oh. Selalu. Oh my God, oh my God. Dia dapat, dia dapat, dia dapat.
Tinggal angkat aja sih, rempong banget lu.
Ya ampun, lo gak usah ngaca keles. Dia juga gak bisa ngeliat lo.
Kirain kamu gak mau angkat telepon dari aku.
Wah, kata siapa? Enggak tahu, aku nungguin dari tadi.
Pulang sekolah kita ketemu yuk.
Boleh, tapi rame-rame ya. Aku buat temen-temen aku.
Temen-temen yang tadi pagi itu?
Enggak, yang ini beda. Yang tadi pagi kan biasa aja, yang ini cakep, cantik-cantik banget.
Nanti pulang sekolah pada ikut ya.
Nih cayang gua mau ngajak temen-temen ceweknya yang lain.
Tapi beneran cantik cantik kan?
Makanya kamu bawa teman-teman kamu yang ganteng-ganteng juga, jangan lupa loh ya.
Oh, pasti itu. Temen-temen aku kan emang pada ganteng.
Ya udah kalau gitu kita ketemu di Star Cafe, oke?
Kita ketemuan, ya ampun ganteng.
Eh men, nanti pulang sekolah lu semua harus ikut, ya.
Bawa temen temen yang cantik cantik.
Siapa tau lu pada dapet gebetan baru juga.
Wah, gue harus ikut kayaknya.
Lo ikut juga kan?
Aduh, gue gak tau deh.
Kalau soal kayak gitu gue agak males.
Lo masih aja galauin Adriana.
Cewek di dunia ini tuh masih banyak yang cantik.
Gua aja yang pas-pasan gini masih laku, men.
Oh my God, mana mereka?
Santai aja, Kel.
Lo kenapa sih? Bang.
Gue juga udah kebelet.
Hah? Kebelet mau ke toilet maksudnya.
Kita bertiga belum punya foto bareng. Ayo kita foto.
Kamu masih suka balapan gak sih?
Ya, aku minta maaf banget ya.
Tadi tuh aku nggak bisa balas BBM kamu karena waktu di kelas handphone aku disita sama guru.
Terus ada yang disuruh bersihin toilet gitu deh.
Emang pada nggak nyium baunya?
Umi masih capek ya?
Oh enggak kok, itu biasa.
Aku kan orangnya suka fitness nih, jadi hukuman kayak gitu mah kecil.
Kalau kamu sering fitness dan hukuman kayak gini kecil berarti bisa dong ya.

Gue cabut duluan ya.
Ih, kok gitu sih?
Ya, kok gitu sih?
Gak seru banget.
Ya udah, gue anterin aja, Rev.
Gak usah, gak usah.
Raya, lo di sini aja, gue gak mau ganggu lo.
Raya, jangan pulang, jangan pulang.
Nanti kalau gitu boy yang nemenin siapa?
Ya elah, yang gak enak juga kan.
Tadi kan gue berangkat bareng Reva ya.
Balik juga bareng Reva dong.
Udah, gak usah, gak usah.
Gue bisa balik sendiri kok.
Dan gue pengen sendiri.
Yaudah, ntar gue kabarin ya kalau gue udah nyampe rumah.
Eh, kalian tuh punya geng motor gitu ya?
Sebenarnya awalnya cuma komunitas biasa aja.
Balap-balapan biasa.
Cuman makin ke sini tuh arahnya udah beda.
Udah gak bagus.
Ini anak kelihatannya dewasa juga.
Dan kayaknya dia punya leadership yang bagus.
Ya gak apa-apa sih, kebetulan aja. Gue juga suka motor.
Gue tahu sekarang.
Buat hancurin geng serigala.
Kita harus hajar pentolannya.
Pokoknya kita harus hajar Mondi untuk balas kematian Vito.
Ya, buat nunjukin kalau kita geng warrior gak boleh dihina.
Terus gimana rencana kita?
Tenang aja, gue udah ngatur.
Begitu kita dapat kabar dia ada di mana, kita langsung sampai.
Kita hajar dia di situ.
Haikal ajakin dong, dia jago berantem.
Kita harus tambah kekuatan kita.
Ya, daripada naik mobil kan lebih seneng pakai motor gitu. Kesannya. Halo.
Haikal.
Dia ngajak gue buat nyulik Mondi.
Tenang aja, Boy.
Itu kan resiko dia.
Gue juga gak bakal bantu dia kok.